Data dari Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Papua hingga 6 Oktober menunjukkan 8 orang terkonfirmasi positif COVID-19 yang terdiri atas atlet, ofisial, dan panitia pelaksana PON.
Ada penambahan kasus baru di 4 klaster PON, yakni Kota Jayapura, 6 kasus, serta Kabupaten Jayapura dan Kabupaten Merauke masing-masing 1 kasus.
Dari 4 klaster pelaksana PON Papua hingga kini terhitung total 37 kasus dan hampir seluruhnya dirawat di Rumah Sakit Provinsi Jayapura serta kapal milik PT Pelni.
Akibat penambahan kasus itu, Satgas Penanganan COVID-19 Papua telah meminta panitia pelaksana cabang olahraga di setiap venue meningkatkan penerapan protokol kesehatan.
Kasus selama pelaksanaan PON yang dialami oleh para atlet, ofisial maupun panpel sebanyak 37. Menyangkut tentang protokol kesehatan yang dilakukan tidak hanya di bagian luar maupun di dalam gedung tempat pelaksanaan kegiatan olahraga, pihak
Satgas telah melakukan komunikasi intens dengan PB PON, khususnya untuk panpel-panpel yang ada, untuk segera dalam waktu yang singkat dan secara kontinu, konsisten untuk menerapkan protokol kesehatan.